Memiliki kawasan industri dan dicap sebagai kawasan industri pertama di Jakarta.
Namun tidak hanya hal itu yang menjadi kekurangan dari Kecamatan Pulo Gadung.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat beberapa hal yang bisa Anda lihat sisi lain dari Kecamatan Pulo Gadung.
Banyak hal yang menarik yang bisa kita ambil.
Penasaran? Langsung saja ikutin saya di segmen Sudut Kota.
Dinamakan Pulo Gadung.
Dengan tanaman gadung, sejenis umbi-umbian yang banyak tumbuh di kawasan ini. Kawasan yang diresmikan.
hanya dalam waktu enam menit saya sudah tiba di makam pangeran jayakarta
Bahkan di Indonesia. Saya menggunakan bajai.
Menuju ke lokasi pertama, yaitu Makam Pangeran Jayakarta.
dan saya penasaran ceritanya seperti apa di dalam dan apa saja yang bisa kita gali di dalam makam pangeran jayakarta
Sebelum bernama Jakarta, wilayah ibu kota dulunya pernah disebut dengan berbagai nama.
Salah satunya Jayakarta.
Nama Jayakarta diberikan oleh Kesultanan.
Demak pada 22 Juni 1527 setelah berhasil merebut Sunda Kelapa dari tangan Portugis.
Ketika VOC mulai berkuasa di Nusantara, Jayakarta dikuasai oleh Pangeran Jayakarta.
Makam Pangeran Jayakarta menjadi tempat sakral bagi anggota TNI untuk melantik prajurit barunya.
Selain itu, berbagai upacara kerap dilakukan di sini untuk menghormati jasa Pangeran Jayakarta mengusir penjajah.
Makam Pangeran Jayakarta dikelola oleh generasi ke-13 dari keturunannya yang juga dibantu oleh pemerintah.
Mulai dibangunnya ini tahun 1968 oleh Gubernur Ali Sadikin.
Pertama adalah pada saat ulang tahun Pangdam.
Terus kedua ulang tahun gubernur.
Terus ketiganya, setiap prajurit TNI.
Yang baru masuk menjadi TNI dilantiknya di sini, upacara di sini dulu.
Setelah menambah wawasan, saatnya menambah isi perut.
Tak jauh dari makam Pangeran Jayakarta, ada nasi uduk yang sudah eksis sejak tahun 1900.
Nasi uduk mat lengket.
Nasi ini menggunakan ayam kampung yang masih berusia.

Sehingga daging ayam.
Memiliki tekstur yang lembut dan empuk.
Beberapa menu seperti ayam goreng, sate jeroan, semur tahu, orek tempe, dan bihun goreng disediakan di sini.
Jadi nasi uduk Mat Lengket ini saya bilang spesial karena ayamnya ini juara.
Kenapa saya bilang juara?
Karena pas dibelah tadi seperti yang dilihat, itu jaring-jaring dagingnya keluar semua.
Karena lebih nampol.
Itu sambal yang ada di sini.
Sampai buat saya keringatan kayak gini.
Nih, keringetan banget.
Intinya nasi uduk Pak Lengket enak pol.
Pada akhir pekan, nasi uduk Mat Lengket mampu menghabiskan 400 ekor ayam kampung.
Bagi Anda yang penasaran dengan nasi uduk satu ini,
Nasi uduk Mat Lengket buka mulai dari jam 5 sore.
Hingga jam 10 malam.
Bukan lagi ladang atau tanaman umbi-umbian.
Pulo Gadung bertransformasi menjadi kawasan industri terkemuka di Jakarta.
Naufal Zakwan, Andika Suramanto, Jakarta.